Loh, Mas Bambang kenapa? Masakan Angeli nggak enak ya?
Enggak. Enggak.
Oh.
Aku kebal terhadap gigitanmu.
Tangkap dia, Rama.
Tangkap, cuma kamu yang bisa.
Aku kebal terhadap gigitanmu.
Tangkap dia, Rama.
Pangeran siapa, Pak?
Sebentar juga hilang.
Tapi yang terpenting.
Jangan beritahu Anjeli.
Dan semua orang yang ada di rumah ini.
Biar mereka tidak panik.
jangan berbicara sama mereka
Harusnya Nagraj yang terkena patokanku.
Rama tidak akan bisa kubunuh karena kalung jimat itu.
Halo.
Tuan Putri.
Erin meminta untuk menginap di rumahku.
Dia malah lebih memilih di tempat kamu.
Kamu.
Dia nggak tahu kita siapa.
Apa?
Kamu bawa ke tempatku.
Dan kamu habisi saat itu juga.
Pasti Rama suka banget sama masakan aku.
Ini tuh masakan asli India toh, Non?
Aku masak spesial buat Rama loh.
Iya, soalnya kan besok itu kan aku udah pulang ke India sama ayah.
Jadi aku pengen banget.
Ngebuat sesuatu hal yang paling baik hari ini buat Rama.
Biasi bisa aja.
Calon suami sini tak bantu ya.
nanti aku coba
Jangan celamitan.
Boleh, ini tuh untuk calon suaminya Non Anjeli dan Rama.
Non, saya boleh nyobain ya, Non?
Ini kan masakan India kan.
Bi Asih gak apa-apa, kasih aja.
Ambilin piringnya buat Mas Bambang.
Boleh enggak boleh?
lagi juga ini nggak pantas tuh buat kamu

bi udah nggak apa apa kasih aja
nanti kamu makan muka kamu tuh nggak pantas perutmu juga
nanti muncut muncut mau kamu
bi udah nggak apa apa kasih aja
Terima kasih, Non.
Nah, ini makanan India nih.
Ini gulab jamun.
Ini kalau di Indonesia namanya misro apa combro.

Gula itu namanya misro.
Cetok gitu ya.
Baik toh? Heeh. Timbang.

toh gitu ya
Loh, Mas.
Kenapa? Masakan Angeli nggak enak ya?
Enggak. Enggak.
Kalau enak habisin dong.
Oh.
Biasa biasa itu.
Itu Mas Bambang kenapa sih kok kayak kepedesan gitu?
Jangan salahin saya toh, Non.
Salahin sambelnya tadi pas saya nuang ada sambel ya punya ide baru.
Ya ampun, biasa kasih sambal.
Ya sih, kok iseng banget itu, kasihan loh sampai kepedesan.
Yaudah nih udah diberesin.
Tapi ininya agak susah nih, Non.
Kamu mau keluar ya?
Aku kan mau ada yang dibeli sesuatu di luar.
Kayaknya dia tahu nih aku mau ketemu Rama berdua.
Aku akan bikin dia cemburu abis-abisan hari ini.
Makasih ya. Yaudah, ada yang mau dibantuin nggak?
Enggak usah.
Udah beres kan, Non?
Makasih ya, Biasi.
Perasaan kemarin itu lagi jutek-jutekan, terus sekarang.
Kamu bisa tidur di kamar ini.
Itu baju-baju mantan aku.
Dulu aku membeli semua baju-baju ini buat mantan aku.
Tapi dia balikin semuanya.
Setelah kita putus.
Dan sekarang dia sama cowok yang lebih kaya.
Aku gak bermaksud ngingetin kamu sama itu.
Cowok yang baik.
Kalau aku ada di posisi mantan kamu.
Kamu masuk ke perangkapku, Erin.
Kalian ngapain ke sini?
Kamu tanya aja langsung sama dia.
Tadi aku kan mau beli buku.
Jadi aku ikut Angeli keluar.
Ya, aku beli buku percintaan gitu lah.
Aku juga beliin kamu kok.
Buku tentang bisnis.
Kamu masih inget ya kalau aku suka buku bisnis?
Makasih ya, Sinta.